Pergelaran Karnaval Kirab Budaya diadakan di kawasan Dieng, Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah awal pekan ini.
Karnaval bertemakan Ragam Budaya Satu Irama Indonesia itu diharapkan dapat menyatukan perbedaan yang ada di Indonesia. Kawasan Patak Banteng, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah menjadi titik awal Karnaval Kirab Budaya dilaksanakan. Pemilik Pondok Pesantren Alif
Karnaval Kirap Budaya Sahabat Ganjar yang.
Didampingi Ketua DPW Jawa Tengah, Ketua DPC Banjarnegara, serta camat dan lurah setempat menuju lapangan Pandawa di Kabupaten Banjarnegara.
Selain Gus Hayat dan para pejabat setempat, para peserta lomba kirap budaya turut serta dalam perjalanan tersebut.
Kedatangan rombongan Gus Hayat dan para peserta lomba kirap budaya langsung disambut oleh para tokoh adat setempat.
Acara dilanjutkan dengan penyerahan secara simbolis bendera Pataka oleh Dewan Pembina Sahabat Ganjar kepada para tokoh masyarakat Dieng.
Dalam kegiatan ini, 1.000 relawan Sahabat Ganjar.
Membuat deklarasi dukungan kepada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo untuk maju dalam pemilihan presiden 2024.
Dalam sambutannya, Gus Hayat menegaskan kirab budaya ini adalah bukti dukungan penuh sahabat Ganjar terhadap seluruh kebudayaan yang ada di Indonesia.
Melaksanakan kegiatan parade pawai budaya yang kita laksanakan diawali dari Desa Patak Banteng.
Dari Desa Padabanteng kemudian menuju Gunung Prau.
Dari Gunung Prau kemudian menuju Tuk Bimalukar, air suci.
Kemudian mengarah kepada komplek percandian Pendawa Arjuna.
Di sinilah kami kemudian menampilkan beberapa budaya-budaya yang ada di Indonesia ini.
Kita tampilkan karena filosofinya bahwa Indonesia terbentuk ini adalah dari kebinekaan.
Bermacam-macam suku, bermacam-macam budaya, bahasa, dan yang lainnya.
Selamat ulang tahun untuk Pak Ganjar Pranowo yang ke-54.
Semoga ke depannya sukses selalu dan bisa memimpin Indonesia dan menjadi presiden Indonesia.
Sehat selalu Pak Ganjar.
Sementara itu berbagai pertunjukan kesenian lain yang ditampilkan di antaranya seni tari dan bela diri.
Pihak panitia menyiapkan total hadiah 25 juta rupiah.
Karnaval Kirap Budaya Sahabat Ganjar bertemakan ragam budaya.
Satu Irama Indonesia ini diharapkan dapat menyatukan perbedaan yang ada di Indonesia.
Acara ini merupakan bagian dari rangkaian kegiatan di kawasan Dieng menuju Ganjar Pranowo Festival 4 pada 29 Oktober 2022.